Polisi sudah selesai melakukan pemeriksaan terhadap penghuni dan lokasi kamar terkait ledakan bom panci di sebuah kontrakan di Kelurahan Sekejati, Kecamatan Buah Batu, Bandung.
Hasil kesimpulan sementara pelaku berinisiatif belajar dan merakit barang yang oleh polisi disebut sebagai bom panci.
Dari hasil penggeledahan dan olah TKP di kamar yang dihuni AW, polisi menemukan sejumlah barang di antaranya buku, dokumen, surat, telepon genggam, laptop, paku, gotri, dan panci.
Sementara dari hasil pemeriksaan terhadap AW, penghuni kamar itu mengaku ia belajar merakit dan membiayai pembuatan bom panci sendirian tanpa ada keterkaitan dengan jaringan teroris mana pun.
Ada ajaran-ajaran yang dia belajar.
Karena memang dia ini kan lulusan SMK dan MTS ya.
Kemudian juga ada rasa kebencian yang memang setelah kita melidik, mencari keterangan saksi-saksi yang lain termasuk keluarga-keluarga, memang dia mulai dari bulan April yang lalu dia sudah mulai agak pendiam.
Sementara itu, Ketua Forum Ulama Umat Indonesia Atian Ali membantah anggapan bahwa aksi teror yang terjadi di Jawa Barat terkait dengan ajaran Islam.
Atian Ali menegaskan Islam adalah agama yang menjadi rahmat bagi seluruh makhluk hidup.
Kalau memang ini dikait-kaitkan dengan Islam gitu ya, kenapa selama ini para ulama tidak dilibatkan gitu ya, untuk bisa lebih jauh mengetahui apa betul ini pelaku ini orang Islam.
Kenapa dia? Siapa yang meracuni otak dia?
Kok belajar Islam malah melakukan yang bertolak belakang dengan Islam kan itu.
Lalu apakah dia ini memang pelaku atau dia ini korban?
Nah, itu kan pertanyaannya tadi.
Nah, itulah selama ini yang menjadi keprihatinan kita juga.
Kapan kita bisa mengungkap siapa sebenarnya dalang dibalik ini semua gitu kan.
Kriminolog Universitas Padjadjaran Bandung, Yesmil Anwar mengatakan, penegakan hukum dalam isu terorisme jangan sampai mengesampingkan substansi hukum.
Di antaranya, hukum harus melindungi hak asasi manusia.
Pemerintah juga diminta hati-hati dalam menggunakan isu terorisme, terutama dalam rencana revisi.
Undang-Undang Terorisme.
Kita tidak perlu panik melihat seperti ini.
Kalau udah ada undang-undang yang tersedia, ada KUHP, ada KUHAP, ada undang-undang yang berkaitan dengan masalah tindakan kekerasan.
Tentu kita gunakan undang undang yang sudah ada.
Jangan kita menggunakan suatu persepsi pada undang-undang yang akan terjadi yang masih harus digodok kebenarannya di dewan.
Terkait dengan perbuatan pelaku.
W, polisi telah menetapkan sebagai tersangka dan dijerat dengan Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2003 tentang Tindak Pidana Terorisme.